Dan anggaran pemilu 2024 belum juga diketok, pembahasan yang melibatkan DPR dan pemerintah serta KPU nampaknya masih alot.
KPU mengajukan anggaran penyelenggaraan pemilu 2024 sebesar 76 triliun rupiah, naik signifikan dari anggaran pada pemilu sebelumnya.
Mengapa anggaran pemilu tidak kunjung disepakati? Benarkah ini strategi baru untuk isu penundaan pemilu?
Kita akan diskusikan pada malam hari ini bersama dengan Kang Saan Mustopa, Wakil Ketua Komisi 2 DPR RI.
Dan juga ada Mbak Titi Anggraini, Dewan Pembina dari Perludem.
Selamat malam Kang Saan dan juga Mbak Titi, apa kabar?
Selamat malam, Selamat malam, Mas Reinhardt. Kabar baik, alhamdulillah. Ya.
Kita juga masih menunggu nanti bergabungnya Ketua KPU, Mbak Titi dan juga Kang Saan, Pak Ilham Saputra.
Tapi saya akan lanjutkan dulu dengan Mbak Titi dan juga Kang Saan.
Saya ke Kang Saan dulu deh dari DPR.
Bagaimana sih Kang sebetulnya perkembangan soal anggaran pemilu yang sudah diajukan oleh KPU?
Apakah pemerintah dan DPR memang saat ini belum ada pembahasan, belum ada rencana untuk segera ketok palu?
Menyepakati jumlah anggaran yang diajukan oleh KPU, Kang?
Ya, sebenarnya di DPR kita sudah beberapa kali ya mengadakan rapat kerja maupun rapat konsultasi.
Antara pemerintah dan juga penyelenggara pemilu, KPU, Bawaslu maupun DKPP.
Terakhir kan kita rapat waktu menentukan soal tanggal.
Dan hari pemungutan suara.
Jadi kita ada rapat dan di situ juga KPU menyampaikan terkait dengan tahapan, jadwal dan program.
Yang nanti akan dimasukkan dalam PKPU.
Nah, ketika kita membahas itu, kita juga sudah meminta ke KPU ya terkait dengan soal anggaran.
Jadi tidak ada persoalan dengan anggaran sebenarnya.
Cuman ketika mereka mengajukan awal 86 triliun.
Triliun, kita meminta untuk itu di.
Kalau memungkinkan masih bisa dikurangi,
Coba diminta dihitung ulang.
Minta disisir ulang.
Karena kenaikannya itu kan sangat tajam sekali ya dibandingkan dengan pemilu dua ribu.
Jangan sampai juga nanti ada kesan anggaran begitu besar.
Ini kan baru KPU.
Belum nanti Bawaslu.
Belum nanti DKPP.
Belum nanti ada pilkada dan sebagainya.
Nah, kita minta itu untuk disisir ulang lah ya.
Untuk dihitung ulang.
Nah, yang kedua, ketika mereka menyampaikan 76 triliun, koma sekian ya.
Ini kan baru belum sampai ke DPR.
Karena kan kita udah reses ya.
Jadi ketika setelah rapat terakhir soal penetapan jadwal.
Kita juga dihadapkan kepada.
Agenda fit and proper penyelenggara pemilu.
Nah, kita baru akan rapat lagi kemungkinan besar.
Itu nanti di masa sidang yang akan datang.
Yang akan mulai tanggal 15 Maret.
Tapi secara intensif sebenarnya.
Kesekjenan dari penyelenggara pemilu, apakah itu KPU maupun Bawaslu juga mereka insentif, apa intensif ya. Apa.
Rapat dengan DPR.
Terkait dengan soal anggaran.
Jadi begitu nanti PKPU disahkan.
Dan penyelenggara juga memberikan angka yang pasti ke DPR.
Pemerintah dan DPR pasti akan menyetujui.
Karena dari catatan-catatan yang kemarin didapatkan.
Dari rapat terakhir itu kan catatan bukan soal anggaran.
Yang menjadi sorotan utama bukan hanya itu.
Tapi kan terkait dengan soal tahapan ya.
Ada nggak tahapan yang bisa diefisienkan?
Yang itu nanti berimbas ke.
Jadi, nah kita juga ingin menyampaikan.
Kita juga tidak mau misalnya apa.
Untuk penyelenggara ad hoc misalnya.
Honornya sama dengan pemilu 2019.
Kita juga tentu ingin kenaikan sebagai bentuk.
Dari penghargaan kita kepada mereka.
Karena beban kerja mereka berat.
Kan nggak mungkin juga disamakan.
Jadi sekali lagi Mas Renhat,
Sebenarnya tidak terlalu menjadi persoalan.
Dan di komisi dua.
Suasana normal aja menyiapkan pemilu.
Jadi nggak ada misalnya suasana di Komisi 2 itu.
Itu suasana seakan akan pemilu akan ditunda.
Terus di DPR seakan akan ini sengaja.
Untuk menahan anggaran.
Itu tidak ada.
Kita pernah punya pengalaman 2020 pilkada.
Tambahan anggaran 4,7 triliunan.
Kita juga sepakati.
Nah, sekarang pun.
Kalau misalnya dari penyelenggara ada angka yang pasti.
Kita pasti akan.
Dan kita tetapkan.
Sudah bergabung juga ini.
Kang Saan dan juga Mbak Titi.
Ada Pak Ilham Saputra.
Pak Ilham, selamat malam.
Selamat malam, Mas Renhat.
Sebelum ke Pak Ilham.
saya harus ke mbak titi dulu
Ada tanggapan dari yang tadi disampaikan oleh
Bahwa sebetulnya tidak ada masalah di DPR.
Secara intensif juga tetap dilakukan komunikasi.
Tapi hari ini kita melihat belum ada kesepakatan.
Apa yang Mbak Titi cermati dari tahapan pemilu ini?
Pertama, di tengah situasi seperti saat ini.
Ketika beberapa elit politik penting menyatakan usulan untuk penundaan pemilu.
Masyarakat kan menggunakan variable variable terukur.
Untuk menilai apakah pemilu itu betul betul terselenggara.
Walaupun misalnya sudah diredam oleh sebagian besar partai politik.
Yang menyatakan dukungan terhadap penyelenggaraan pemilu 2024.
Tetapi masyarakat masih harus diyakinkan begitu ya.
Merasa harus betul betul teryakinkan bahwa 2024 itu nyata di depan mata.
Apa yang paling menjadi parameter keyakinan masyarakat?
Bahwa 2024 tetap betul betul akan terselenggara.
Yang pertama tentu saja anggaran.
Karena tidak akan.
Ada pemilu kalau tidak ada anggaran.
Apalagi Kang Saan ini kan pemilu 2024.
Bahkan dari selesai penghitungan suara 2019 pun kita sudah tahu.
Kalau 2024 itu akan ada pemilu.
Jadi kan ilustrasi itu menggambarkan sesungguhnya.
Perencanaan, penganggaran itu kan bisa dikondisikan sejak awal.
Nah, yang kedua adalah tentu saja peraturan teknis.
Terutama menyangkut tahapan program dan jadwal.
Sampai hari ini pun peraturan yang sifatnya.
Mengatur tentang kerangka waktu tahapan program jadwal juga belum tersedia.
Apalagi kalau kita lihat dari kerangka waktu tahapan pemilu 2024.
Hari pemungutan suara memang sudah diputuskan oleh KPU melalui keputusan nomor 21 tahun 2020.
Dan itu artinya kalau kita merujuk ke undang-undang pemilu.
Tahapan itu berjalan 20 bulan sebelum hari pemungutan suara.
Artinya pada tanggal 14 Juni.
Tahapan pertama dari pemilu 2024 itu sudah berlangsung.
Dan di bulan Agustus ada pendaftaran partai politik serta pemilu 2024.
Nah, dua parameter krusial dan yang paling konkret untuk mengukur bahwa 2024 kita betul-betul siap.
Ini kan sama-sama belum tersedia begitu.
Jadi wajar kalau kemudian di tengah situasi hari ini.
Dua variabel yang sangat konkret untuk mengukur kesiapan pemilu itu.
Dengan situasi misalnya ada beberapa pihak yang masih menyuarakan penundaan pemilu 2024.
Untuk itu memang mau tidak mau Kang Saan ini harus dikejar begitu ya.
Apalagi kan kita sudah belajar tuh dari.
Sepertinya ini memang persoalan klasik yang selalu berulang ya.
Menjelang tahapan pemilu selalu saja pembahasan anggaran itu terlambat begitu.
Dan meskipun tahapan awal memang kan masih menyangkut perencanaan, penganggaran.
Dan penyusunan peraturan ya kalau dilihat dari nomenklatur tahapan.
Masih bisa diakali dengan misalnya anggaran rutin.
Tapi bisa tidak maksimal KPU-nya bekerja.
Bisa kemudian kualitas yang diharapkan itu tidak terwujud.
Ini anomalinya kan begini, Mas Reinhardt.
Semua pihak itu ingin 2019 itu berkualitas, kredibel, semuanya sempurna.
Tapi kalau sudah berhubungan sama anggaran begitu ya.
Kalau bisa ditekan, kalau bisa diefisienkan, dan seterusnya.
Nah, ini yang memerlukan kesepakatan yang segera dari pemerintah, KPU, DPR.
Untuk mengukur prioritas, yang kedua adalah untuk menyisir dan menyusur kembali alokasi anggaran.
Mana yang kemudian memang harus segera diputuskan.
Dan mana kemudian yang bisa menunggu ketika tahapan pemilu 2024 selesai diselenggarakan begitu.
Konkretnya ya Mbak Titi, tidak ada anggaran ya tidak ada pemilu.
Berarti begitu kan ya?
Itu kan yang kemudian sekarang akhirnya menjadi mungkin dikait kaitkan atau mungkin memang berkaitan.
Kita tidak tahu kemudian mana faktanya yang benar.
Dua sih sebenarnya.
Ada dua sebenarnya dampaknya dari tidak ada anggaran.
Satu, KPU bisa saja dipaksa bekerja menggunakan anggaran rutin.
Karena kan KPU itu punya anggaran rutin ya.
Tapi dampaknya pemilu kita ya sekedar berpemilu.
Pemilu asal-asalan begitu.
Pemilu yang sekedar menggugurkan kewajiban.
Dan kita kan tidak mau.
Karena pemilu kita kalau kata konstitusi yang luber jurdil demokratis.
Nah, yang kedua, KPU-nya menyatakan kami menyerah nih.
Kami tidak mau lanjut kalau anggaran tidak ada.
Dan itu terjadi dalam praktik pilkada.
Di beberapa pilkada KPU mengambil sikap seperti itu.
Kalau anggaran tidak ada sampai deadline tanggal segini, kami tidak mau melanjutkan tahapan begitu.
Nah, itu yang kita tidak kehendaki ya, pilihan-pilihan.
Baik yang pertama ataupun yang kedua sama-sama bukan pilihan yang harus kita ambil.
Oke, saya tanya, kita tanya langsung ke Pak Ilham Saputra.
Bagaimana posisi KPU saat ini, Pak Ilham, di tengah anggaran yang belum diketuk palu, apalagi cair gitu ya?
Ya, sebetulnya KPU tadi seperti kata Pak Saan sudah menyampaikan beberapa bulan lalu ketika RDP-RDP terkait dengan kita bicara soal hari H, tahapan jadwal dan program gitu ya.
Itu sudah kita sampaikan.
Kita minta 86 triliun, kemudian ada usulan-usulan di tengah kondisi negara seperti ini.
KPU merasionalisasi kembali anggarannya.
Oke lah kita rasionalisasikan.
Kemudian menjadi 76 triliun sekian.
Nah, 76 triliun sekian ini beberapa minggu lalu Pak Sekjen kami dipanggil oleh Banggar untuk membahas.
Tetapi sampai saat ini belum ada kelanjutannya.
Nah, prinsipnya adalah KPU ini kan bekerja sesuai dengan peraturan undang-undangan.
Bahwa anggaran pelaksanaan penyelenggaraan pemilu itu dari APBN.
Bagaimana APBN itu bisa cair tentu harus ditetapkan terlebih dahulu nih.
Pagunya berapa sebetulnya gitu kan.
Nah, KPU punya hitung hitungan tersendiri.
Salah satunya adalah KPU ingin meningkatkan, seperti kata Titi tadi bilang, kualitas pemilu yang baik.
Salah satunya adalah meningkatkan honor kesejahteraan bagi teman-teman ad hoc.
Ya, karena kemarin teman-teman Ahok ini kan menjadi sorotan kita bersama.
Bahwa kerjanya begitu luar biasa, gaji sangat kecil, dan sebagainya.
Nah, ini yang 54,5.
Sekian persen dari total anggaran itu adalah pembayaran untuk penyelenggara badan ad hoc.
Nah, tentu ini harus juga segera diputuskan berapa pagunya kira-kira dari anggaran yang kita putuskan.
Apakah kemudian pemerintah bersedia, pemerintah dan DPR bersedia memaksimalkan atau kemudian menerima apa adanya apa yang kami sampaikan.
Nah, ini kan perlu putusan yang cepat ini terkait dengan ini.
Karena biar bagaimanapun.
Seperti Siti bilang.
Tadi kita punya anggaran rutin.
Tetapi kan nggak mungkin anggaran rutin digunakan untuk tahapan penyelenggaraan pemilu.
Tentu ini akan terjadi persoalan persoalan ke depan.
Apalagi Bapak Ibu sekalian, pemirsa sekalian.
Bahwa sampai saat ini juga kami berharap betul nih dengan Pak Saan dan teman-teman di Komisi 2.
Pada masa sidang kali ini setelah reses bisa membahas tentang PKPU tahapan jadwal dan program.
Dan juga terkait dengan PKPU.
Dan penetapan partai politik.
Tahapan jadwal dan program selalu dijadikan soal oleh Kementerian Keuangan.
Karena sampai saat ini belum ada gitu pak.
Bagaimana mereka bisa menghitung tahapan jadwal dan program yang sudah ditetapkan menjadi PKPU.
Dijadikan acuan sebagai mereka teman-teman dari Kementerian Keuangan.
Bisa mengeluarkan anggaran kita.
Apakah anggaran kita rasional atau tidak.
Dan beberapa pertimbangan pertimbangan lain.
Nah, saya berharap betul.
Sebetulnya dalam masa sidang kali ini.
DPR dan pemerintah menyediakan waktu untuk kita.
Sekaligus membahas tentang rancangan PKPU dan juga tentang anggaran.
Agar kemudian kepastian soal pemilu ini bisa berjalan dengan baik.
Karena kalau KPU sih sampai saat ini selama konstitusi menyatakan 5 tahun sekali.
Selama Undang-Undang 7 2017 menyatakan bahwa penyelenggaraan pemilu dilaksanakan 5 tahun sekali.
KPU akan tetap jalan.
Karena KPU bekerja sesuai dengan peraturan perundang-undangan saja.
Demikian, Mas Renhat.
Oke, jadi sekarang posisinya KPU menunggu pembahasan pemerintah dan juga DPR gitu ya, Pak Ilham?
Oke, nah Pak Ilham, bagaimana kalau kemudian pembahasan ini tidak kunjung selesai di DPR dan juga di pemerintah?
Seberapa besar dampaknya terhadap tahapan pemilu?
Bahkan mungkin sampai ke yang banyak mungkin dikaitkan atau dikhawatirkan adalah mundurnya.
Jadwal pemilu atau ditunda pemilunya.
Apakah juga itu sampai ke sana? Sebagai penyelenggara Anda melihat potensi itu seberapa besar, Pak Ilham?
Tapi dijawab nanti, kita harus break.
Kami akan segera kembali.
Saya masih ke Pak Ilham Saputra, Ketua KPU.
Jadi seberapa besar Pak Ilham kalau kemudian tidak kunjung diselesaikan di DPR dan pemerintah soal anggaran ini diputuskan?
Dampaknya terhadap penyelenggaraan pemilu, apakah sampai kemudian bisa
Yang paling dikhawatirkan adalah jadwalnya menjadi ditunda kah dan lain sebagainya.
Saya kira belum sampai ke situ ya.
Tapi kemudian tentu perlu komitmen para pihak, terutama pemerintah dan DPR.
Untuk segera kita duduk, memutuskan, kemudian berapa kira-kira anggaran yang disetujui dari usulan yang kami sampaikan.
Agar kemudian spekulasi-spekulasi yang muncul seperti yang tadi Mas Reinhardt bilang.
Itu tidak ada di masyarakat.
Karena sekali lagi KPU ini kan bekerja sesuai dengan ketentuan, dengan peraturan undang-undangan yang ada.
Nah, yang saya ingin ingatkan adalah bahwa sampai saat ini PKPU tahapan program dan jadwal belum diketok.
Belum kita bahas secara detail, baru kemudian nanti KPU akan menetapkan.
Karena ini sangat sangat berimplikasi kepada anggaran.
Karena penghitungan anggaran kita tentu base-nya adalah terkait dengan tahapan-tahapan step by step yang ada di tahapan dalam penyelenggaraan tahap pemilu gitu ya.
Nah, misalnya di tahun 2022 ini.
Tadi Titi udah bilang, memang penyiapan peraturan KPU.
Tetapi juga ada persiapan penetapan dapil.
Kemudian juga ada verifikasi partai politik.
Ini kan juga penting.

Itu udah 8 triliun sekian untuk persiapan segala.
Nah, jadi kalau ini kemudian belum ditetapkan juga.
Saya agak khawatir dengan persiapan penyelenggaraan pemilu kita ke depan.
Kang Saan, jelas tadi apa yang disampaikan ke Pak Ilham ya.
Agak khawatir dengan penyelenggara pemilu kita ke depan dengan situasi yang kalau kemudian tidak segera diputuskan.
Dampaknya juga sudah jelas.
Bahkan spekulasi spekulasi soal penundaan pemilu sulit untuk tidak dihindari ya.
Karena variabelnya terukur tadi kalau Mbak Titi katakan.
Bagaimana sih sebetulnya di DPR soal pembahasan ini, Kang Saan?
Seberapa agresif, seberapa serius sebetulnya untuk mengetok palu untuk jadwal pemilu ini?
Apa yang menjadi kendalanya?
Ya sebenarnya Mas Islam juga bisa merasakan ya suasana rapat kita di Komisi.
Dua, antara pemerintah dan penyelenggara.
Kita bahkan melakukan konsinyering beberapa kali ya terkait dengan apa tidak hanya soal memutuskan soal tanggal ya, tanggal pelaksanaan pemilu.
Tapi juga dibahas terkait dengan soal rancangan PKPU.
Bahkan rapat terakhir ketika kita menentukan jadwal dan itu mengakhiri spekulasi.
Dulu kan ada anggapan karena jadwal belum ditentukan.
Ini ada spekulasi pemilu diundur. Oke.
Akhirnya jadwal kita tetapkan.
Nah, kita tetapkan mengakhiri spekulasi spekulasi terkait dengan soal pengunduran masa pemilu.
Nah, sekarang muncul lagi, dikaitkan lagi dengan anggaran.
Nah, rapat terakhir, apa yang diminta oleh pemerintah dan juga DPR?
Pertama terkait dengan soal efisiensi tahapan.
Ada.
DPR memahami.
Bahwa yang namanya PKPU itu adalah kewenangannya penyelenggara.
Tapi kan KPU mengkonsultasikan dengan DPR.
Tentu DPR memberikan catatan atau masukan.
Soal catatan masukannya itu dipenuhi atau tidak oleh KPU.
Tapi kan KPU penting juga untuk memberikan penjelasan.
Kenapa catatan dari DPR tidak dipenuhi, tidak bisa dipenuhi?
Kenapa masukan dari DPR tidak bisa diakomodir?
Nah, ada beberapa catatan dan masukan terkait dengan soal efisiensi tahapan.
Misalnya terkait dengan soal masa kampanye.
Pemerintah minta waktu itu, saya ingat betul, minta 90 hari.
DPR ada yang minta 75 hari.
Nah, KPU inginnya 120 hari.
Belum ada efisiensi terkait dengan soal rekapitulasi.
Belum ada masukan terkait dengan soal PHPU.
Bahkan penekanan terkait dengan soal penggunaan teknologi informasi.
Terkait pemutakhiran data.
Terkait dengan verifikasi faktual soal partai politik.
Dan juga ada beberapa anggota yang minta terkait dengan soal catatan-catatan terkait dengan soal anggaran.
Nah, menurut saya ini nanti disiapkan oleh KPU ketika nanti di masa sidangnya akan datang sampaikan ke DPR.
Jadi kalau memang misalnya Mas Isam tidak mengatakan bahwa.
Masa kampanye tidak bisa diutak atik.
Karena ini loh constraint-nya, hambatannya.
Kenapa nggak bisa misalnya ditunda?
Pasti kita juga nggak akan bisa.
Kalau memang penyelenggara yang mengatakan tidak sanggup menunda dengan alasan masuk akal, memperpendek.
Nggak mungkin juga kita memaksakan toh yang akan menyelenggarakan pemilu secara teknis dan sebagainya.
Itu kan KPU, Bawaslu kan gitu dan sebagainya. Jadi.
Tapi hal hal seperti ini, apa yang disampaikan di rapat terakhir.
Itu untuk disampaikan nanti di rapat konsultasi yang akan datang.
Jadi sekali lagi kita punya di masa sidang yang akan datang yang akan dibuka di bulan Maret.
Pasti Komisi 2 akan mengagendakan untuk membahas ini.
Karena kalau misalnya di masa sidang nggak dibahas terkait dengan soal ini.
Nanti akan ada reses lagi masuk bulan Mei, tahapan sudah dimasuk, sudah mulai di bulan Juni.
Nggak mungkin juga misalnya DPR apa.
Menyetujui PKPU yang implikasi pada anggaran dalam waktu yang mepet misalnya di bulan Mei.
Kita juga punya banyak perhitungan ya untuk memudahkan kerja kerja penyelenggara.
Kita nggak mau mempersulit penyelenggara.
Sama ketika kita tidak mau mempersulit penyelenggara ketika kita punya pengalaman pilkada di tengah pandemi.
Penyelenggara meminta tambahan anggaran.
Nggak ada yang kita hambat, kita setujui itu.
Bahkan kita ikut mengontrol kepada pemerintah kan sudah dicairkan atau belum tahapan-tahapan yang sudah dijanjikan oleh pemerintah melalui Menteri Keuangan.
Nah ini juga sama, pasti DPR ketika misalnya DPR menyetujui tahapan, jadwal dan program yang disampaikan oleh KPU.
Maupun nanti ada Perbawaslu, di situ include terkait dengan soal anggaran.
Dan DPR pasti akan mengawasi dan akan meminta pemerintah untuk terus secara konsisten mencairkan anggaran yang sudah disetujui.
Ya, oke, baik. Pak Ilham, ada tanggapan Pak apa yang tadi disampaikan oleh Kang Saan?
Ya, semoga apa yang disampaikan Pak Saan semua terwujud ya.
Mengajukan anggaran agar segera dibahas dan diputuskan.
Juga beberapa PKPU. Tadi Pak Saan sudah menjelaskan.
Yang kesulitan karena tadi ada masa reses yang cepat Juni dan beberapa hal.
Kami sangat hargai dan memang selama ini prosesnya berjalan dengan baik.
Kecuali mungkin soal anggaran nih Pak Saan.
Karena soal anggaran sudah dibahas jauh-jauh hari nih Pak Saan.
Jadi kalau bisa sih memang kita menyelesaikan dengan cepat.
Terkait dengan persoalan anggaran ini.
Oke, Mbak Titi, apa yang Anda, mungkin Mbak Titi ada tanggapan apa yang.
Soal anggaran kan sekarang mereka intensif ya.
Antara sekjen di KPU, di Bawaslu, dengan DPR.
Terutama yang ada di badan anggaran.
Dia melakukan rapat-rapat secara intensif tuh. Yang saya
Yang saya dengar dan saya apa ya, ini kan.
Dan tidak ada masalah terkait dengan soal komitmen untuk menyetujui anggaran itu.
Oke, Mbak Titi, apa yang ya, Mbak Titi mungkin ada tanggapan apa yang
Mungkin Mbak Titi cermati dari diskusi antara Pak Ilham dengan juga Kang Saan.
Apakah ini problemnya juga soal
Soal anggaran efisiensi, catatan-catatan dari DPR.
Atau kemudian ada hal hal yang lain yang menurut Mbak Titi ini bisa menghambat pembahasan anggaran?
Ya, catatan saja ya.
Kalau dilihat tadi kan sebenarnya apa yang diinginkan oleh DPR itu sangat banyak.
Tapi sayangnya Kang Saan, memang itu dilakukan dalam waktu yang sangat singkat.
Sementara kan kita tidak merevisi undang undang pemilu, harapannya itu.
Agar ada insentif persiapan yang lebih panjang, lebih lama.
Sehingga semua prasyarat yang diperlukan untuk penyelenggaraan pemilu 2024.
Itu diselesaikan jauh-jauh hari.
Tapi kan ternyata praktiknya juga sama, mepet mepet juga begitu ya.
Kita kondisi pada bulan Maret hari ini, bulan Juni sudah masuk tahapan.
Tapi peraturan KPU tahapan program jadwal juga belum diselesaikan.
Dan anggaran juga belum ketuk palu.
Kalau tadi disampaikan kan sebenarnya.
Persoalan persoalannya juga tidak sederhana tuh, Mas Reinhardt ya.
Soal bagaimana mengakomodir beberapa terobosan teknologi penghitungan suara.
Itu kan bukan kalkulasi hanya di atas meja.
Tetapi membawa implikasi pada pelaksanaan tahapan berkaitan dengan kredibilitas teknologi yang akan dipakai.
Jadi memang ini juga cukup disayangkan. Yang pertama itu.
Yang kedua, terkait dengan apa implikasi kalau ini berlarut-larut.
Bisa saja dampaknya kita di undang undang pemilu itu punya dua hal.
Yang bisa mempengaruhi kelanjutan tahapan.
Yang pertama disebut dengan pemilu lanjutan.
Yang kedua pemilu susulan.
Yang karena adanya satu bencana alam.
Gangguan keamanan, kerusuhan, atau gangguan lainnya.
Membuat sebagian atau seluruh tahapan tidak bisa berjalan.
Kalau sebagian tahapan tidak berjalan disebut pemilu lanjutan.
Kalau seluruh tahapan disebut dengan pemilu susulan.
Nah, saya menduga ya, apakah misalnya.
Kalau ini terus terus dibiarkan berlarut.
Jangan-jangan nanti hari pemungutan suaranya bergeser.
Karena kan misal dulu pemerintah sempat mengusulkan 15 Mei.
Nanti Kang Saan apa iya bisa tetap nih 14 Februari?
Jangan-jangan ujung-ujungnya jadinya 15 Mei juga begitu.
Itu yang kita tidak kehendaki ya.
Oleh karena itu, pertama kami tetap berharap bahwa.
Ada konsensus yang progresif, yang baik.
Di antara pemerintah, DPR, dan KPU.
Kita juga menginginkan anggaran pemilu itu efektif, efisien.
Karena juga berangkat dari uang rakyat begitu.
Oleh karena itu tadi pembahasannya juga jangan sampai di ruang-ruang tertutup.
Publik juga perlu terus diupdate nih.
Apa sih yang diminta KPU, mengapa dimintanya sebegitu.
Mengapa itu tidak disetujui, alasannya mengapa.
Dan seterusnya, itu juga perlu disampaikan.
Karena kita betul-betul ingin pemilu itu bukan hanya jujur adil untuk peserta.
Tapi juga jujur dan adil untuk penyelenggara.
Untuk pemilihnya begitu.
Terkait dengan anggaran ini, Mas Reinhardt.
Baik, Mbak Titi, jadi celah untuk memundurkan hari pemilihan.
Atau jadwal pemilihan itu tetap ada ya sebetulnya, Mbak Titi?
Tetap ada karena memang cantelannya itu tersedia di pasal 431 dan 432 Undang-Undang Pemilu kita.
Hanya saja memang itu disebut bahwa pengaturannya harus diatur lebih lanjut dalam peraturan KPU.

Sejauh ini KPU tidak memiliki regulasi teknis yang mengatur tentang bagaimana kalau terjadi pemilu lanjutan dan pemilu susulan.
Hanya dilimitasi soal kalau terjadi gangguan pada pemungutan suara, barulah kemudian ada lanjutan dan susulannya.
Nah, ini juga kita berharap gini ya, energi kita sudah sangat banyak sekali digunakan untuk mempersiapkan pemilu 2024.
Yang pertama, misalnya ketika undang-undang pemilu tidak direvisi.
Kalau saya sih banyak harapan ya undang-undang pemilu bisa direvisi.
Tapi waktu itu janjinya pemerintah dan DPR supaya persiapan kita makin matang, makin mantap begitu ya.
Tidak terburu buru, tidak tergesa gesa.
Sekarang itu kita tagih lagi janji itu karena kita menginginkan komitmen komitmen persiapan lebih baik, lebih matang, lebih mantap itu betul betul terrealisasi.
Dan kita tidak berharap misalnya ya, segala catatan kita soal pemilu 2019 itu.
Terpaksa terulang. Padahal prasyarat yang tersedia itu jauh lebih baik gitu ya dari sisi instrumen hukum dan lain sebagainya.
Nah, untuk anggaran memang KPU sekali lagi saya kira juga permintaan untuk melakukan penyusuran itu permintaan yang masih masuk akal begitu.
Tapi juga jangan sampai mempertaruhkan kualitas tahapan.
Misalnya kalau soal pembangunan gedung, pembelian renovasi kantor.
Itu masih dimungkinkan untuk misalnya menunggu ya di luar tahapan pemilu.
Termasuk juga pembelian kendaraan dinas dan lain sebagainya.
Itu apakah masih mungkin misalnya memanfaatkan sarana dan prasarana yang sudah ada.
Kalau terkait dengan yang sifatnya bangunan fisik.
Di Undang-Undang Pemilu itu kan diatur bahwa pemerintah dan pemerintah daerah dapat memberikan dukungan fasilitasi dalam penyelenggaraan pemilu.
Jadi ada juga kontribusi dari semua elemen bangsa begitu.
Kalau kemudian terkait dengan anggaran ini kita menginginkan proses yang betul betul tidak mengganggu pelaksanaan tahapan.
Sehingga pemilu 2024 tidak mundur.
Kalau saya sih tidak, dari hari pemungutan suaranya pun berharap tidak mundur ya Mas Reinhardt, Pak Saan.

Kenapa masyarakat kita bisa kena spekulasi, curiga.

Apalagi seluruh Indonesia hampir sudah tahu bahwa 2024 itu hari pemilunya adalah hari pemilu kasih sayang gitu, 14 Februari 2024.
Oke, Kang Saan, bicara lagi soal spekulasi ya.
Ini kan disebut ya ini kemudian secara politik mungkin upaya untuk menunda pemilu mungkin bisa gagal karena parpolnya hanya sedikit yang kemudian mendukung.
Tadi juga Kang Saan juga sudah sampaikan itu.

Tapi melihat gelagat ya, ini kita bicara gelagat dari catatan kami juga kan antara DPR pemerintah ini.
Seringkali alot dalam menentukan tentang pemilu 2024, mulai dari jadwal awalnya, tanggal, sekarang kemudian anggaran.
Nah, muncul lagi kekhawatiran, spekulasi bahwa ini strategi baru untuk kembali menunda pemilu 2024 dengan cara dari sisi teknis penyelenggara pemilunya.
Karena muncul kemudian isu anggaran ini yang berdekatan dengan beberapa hari yang lalu isu penundaan pemilu muncul ke publik.
Bagaimana sekali lagi DPR memastikan menjamin bahwa tanggal itu atau jadwal pemilu 2024 akan tetap di tahun 2024 dan tidak kemudian mundur?
Tapi dijawabnya nanti, Kang Saan. Kita diskusikan usai jeda. Kami akan segera kembali.
Kita masih membahas soal anggaran pemilu yang belum diketuk palu.
Sudah banyak tadi kita bahas ya dari Kang Saan, Pak Ilham, dan juga Mbak Titi. Diskusi yang sangat menarik.
Sekarang saya ke Kang Saan, ini segmen terakhir Kang Saan, Mbak Titi dan juga Pak Ilham.
Jadi Kang Saan, sekali lagi, apakah kemudian bisa menjamin bahwa pemilu 2024 akan tetap

Karena kami sering melihat juga bahwa setiap kali membahas soal pemilu 2024, meskipun tadi Kang Saan katakan.
Di awal sempat alot soal tanggal, tapi akhirnya sudah ada.
Tapi kan ini beberapa kali ada kealotan gitu yang kami lihat, termasuk juga soal anggaran ini.
Bisa dijamin itu Kang Saan bahwa anggaran yang belum diketuk palu ini tidak mengganggu tahapan pemilu ataupun jadwal pemilu?
2024? Iya, kita sudah punya.
Pengalaman ya dalam menentukan dan mempersiapkan pemilu 2024.
Kenapa banyak spekulasi juga agak alot?
Karena memang pemilu 2024 ini kan sangat spesifik, berbeda dengan pemilu 2019 yang lalu ya.
Di saat pemilu ada pilkada beberapa bulan kemudian.
Dan pilkadanya juga serentak secara nasional.
Kan kalau dulu ada tiga fase ya pilkadanya.
Ini hal yang spesifik pertama.
Yang spesifik kedua, pemilu 2024 ini kan ada dalam suasana pandemi.
Suasana COVID kan gitu.
Nah, jadi kealotan ini itu kan melahirkan banyak spekulasi.
Spekulasi tiga periode, spekulasi penundaan.
Padahal kita hanya ingin menyamakan dalam bahasa tanda kutipnya itu frekuensi yang sama.
Apa yang akan dialami oleh penyelenggara dengan pemilu yang sangat besar.
Tingkat kerumitannya tinggi dan sebagainya.
Yang kedua juga beban pemerintah juga besar karena ada pandemi dan sebagainya.
Parpol juga sama punya beban yang besar karena pada saat yang sama dia harus menghadapi pilkada dan sebagainya.
Nah, kerumitan-kerumitan yang akan dialami oleh penyelenggara, pemerintah, dan parpol.
Inilah yang kita mempertemukan.
Nah, kealotan ini kan soal mempertemukannya saja.
Tapi sama-sama sebenarnya punya komitmen yang sama agar pemilu ini tetap dilakukan di 2024.
Buktinya misalnya kealotan soal tanggal, akhirnya kan disepakati juga bulan Februari.
Nah, kita sudah menyepakati bulan Februari dan saya ingin memastikan juga dan saya juga berkomitmen ya.
Agar ini tidak akan mundur lagi.
Jadi spekulasi spekulasi yang ada di publik kan pelan pelan kita jawab.
Dan kita jawabnya dengan komitmen, konsensus bersama dengan menyepakati hal itu.
Nah, ini pun sama terkait dengan anggaran.
Dan kita akan pastikan juga bahwa anggaran bukannya tidak ada, pasti tersedia.
Negara pasti akan menyediakan karena ini adalah amanat konstitusi 5 tahun sekali.
Ada nggak ada itu anggaran pasti akan diadakan.
Cuman bagaimana anggaran ini juga ramah terhadap situasi ekonomi hari ini.
Maka saya sepakat dengan Mbak Titi.
Misalnya kalau terkait dengan soal honor penyelenggara ad hoc, Komisi 2 sangat memahami.
Karena apa, beban dia tinggi, beban dia besar, kerumitannya dan sebagainya kan gitu kan.
Maka kita perlu naikkan.
Tapi ada hal-hal yang memang menurut saya dalam situasi seperti ini tidak perlu KPU lakukan.
Misalnya terkait dengan soal gedung, terkait nanti penyediaan misalnya alat.
Mobil dinas, macam macam kan gitu.
Hal-hal yang bisa ditunda, ditunda dulu gitu ya terkait dengan soal ini kalau memang masih bisa diatasi.
Nah, ini saja yang diminta oleh DPR, yang juga oleh pemerintah.
Tapi tidak ada semangat ini untuk mempersulit, bahkan dispekulasikan ini dalam rangka upaya untuk menunda pemilu.
Itu nggak ada.
Sekali lagi, apalagi saya dari Nasdem sudah jelas sikapnya bahwa tidak mau pemilu itu ditunda kan gitu.
Jadi kita pastikan bahwa tidak ada semangat di DPR, dan saya yakin di pemerintah juga sama, itu untuk menghambat bahkan sebagai sebuah upaya yang ujung-ujungnya pemilu ditunda.
Kita ingin pastikan bahwa pemilu akan digelar 14 Februari 2024.
Dan pilkada 27 November.
Kang Saan, jadi konkretnya kapan pemerintah dan DPR akan duduk bersama memastikan, menyepakati soal anggaran pemilu yang sudah diajukan oleh KPU?
Untuk membantah spekulasi bahwa ini sebagai sebuah strategi baru menunda pemilu.
Ya, saya akan nanti akan disampaikan dan kita agendakan di masa sidang.
Ini.
di masa sidang ini
Agendakan akan ada rapat antara penyelenggara dengan pemerintah untuk membicarakan terkait soal anggaran maupun terkait dengan soal PKPU ya.
Jadi tahapan, jadwal, dan program.
Kita akan bahas di masa sidang ini dan juga nanti saya akan usulkan di rapat internal untuk diagendakan sekali lagi di masa sidang ini.
Karena kalau misalnya di masa sidang ini nggak teragendakan, DPR akan reses nanti di bulan April.
Puasa, nanti akan ada Lebaran.
Masuk-masuk di bulan Mei, bisa pertengahan Mei.
Sementara tahapan nanti sudah dimulai bulan Juni.
Maka kalau lewat di masa sidang ini tentu juga yang bukan hanya penyelenggara yang repot, tentu juga DPR juga akan mengalami kerepotan tersendiri juga.
Oke, di masa sidang ini artinya di bulan ini ya, Kang Saan, di bulan Maret ini seharusnya.
Bulan Maret atau awal April ya.
Sebelum masa sidang ditutup lah.
Oke, Pak Ilham.
Apa catatan atau harapan Anda terhadap Komisi 2 sekali lagi atau DPR?
Ini tadi Kang Saan katakan diusahakan kemudian di masa sidang ini.
Bagaimana KPU merespon soal itu?
Ya, sebenarnya apa yang disampaikan Pak Saan kita sudah lakukan.
Rasionalisasi ketika 86 triliun diminta dirasionalisasi, kami turunkan lagi 10 triliun.
Kemudian jika kemudian ada keinginan duduk kembali, serius duduk kembali untuk membahas soal anggaran ini, tentu kami juga akan melakukan proses rasionalisasi tersebut.
Misalnya saja ada ketegasan dari pemerintah dan DPR, udahlah mobil dinas dan juga untuk pembangunan gedung atau pembelian gedung dan sebagainya itu tidak ada lagi.
Tentu kami akan segera menindaklanjuti.
Tetapi kan persoalannya kemudian kalau memungkinkan proses ini dipercepat.
Karena sudah berapa kali kami ajukan hal tersebut, bahkan yang 76 triliun itu dari tahun 2021 nih Pak Anies.
Itu di akhir Pak Ilham. Saya ingat ya.
Itu kan ketika teman-teman meminta untuk dirasionalisasi.
Kalau nggak salah Mas Arief di sebuah diskusi dengan saya juga hadir apa itu, dia bahkan bisa merasionalisasi sampai ke angka.
60-an. Nah, artinya Betul, betul.
Itu sudah kita akan lakukan. Maksudnya gini,
Akan lakukan itu.
Tapi kan persoalannya kemudian keseriusan pembahasan dari pemerintah dan DPR juga menjadi penting. Gitu.
Dianggap tidak perlu.
Jadi tidak perlu menunggu parlemen DPR coret ini, coret itu.
Jadi ada rasa sensitivitas bersama juga gitu loh antara penyelenggara dan ini.
Jadi kalau memang masih bisa pakai mobil ini ya pakai dulu itu.
Kalau gedung ini masih bisa digunakan, gunakan juga.
Itu sudah dilakukan, Pak, dari tahun 2019.
Kami nggak ada masalah dengan itu.
Saya berharap betul agar kemudian pembahasan detail terkait dengan ini bisa kita lakukan.
Dan kami tentu akan merasionalisasi.
Bahkan kita sudah punya catatan 62 triliun itu sudah kita siapkan untuk melakukan rasionalisasi terhadap anggaran tersebut gitu ya.
Jadi udah punya beberapa opsi sebetulnya.
Ini tinggal nanti kita segera memutuskan gitu ya, pemerintah DPR dan KPU berapa sebetulnya pagu anggaran untuk penyelenggaraan pemilu dan pilkada.
Mas Renhat, kami tidak akan apa.
Terpengaruh dengan isu-isu yang kemudian ada penundaan pemilu dan sebagainya.
Tetapi KPU sampai saat ini mengacu kepada konstitusi dan Undang-Undang 7 2017.
Bahwa KPU akan tetap melanjutkan penyelenggaraan tahapan pemilu.
Termasuk juga lahirnya PKPU, tahapan jadwal dan program, dan juga yang paling dekat adalah pendaftaran, verifikasi, dan juga penetapan partai politik. Demikian. Oke.
jadi ini ada pengaruh terhadap isu penundaan pemilu
Tapi seberapa besar itu kemudian mungkin mengganggu penyelenggara pemilu ketika muncul isu itu dari elit politik?
Atau kemudian dispekulasikan bahwa DPR dan pemerintah sekarang belum memutuskan anggaran adalah juga sekali lagi ujung-ujungnya adalah penundaan pemilu.
Begitu dispekulasikan ya sekali lagi.
Saya masih optimis sama DPR dan pemerintah akan membahas soal anggaran dan beberapa rancangan PKPU kami.
Ya, saya masih, karena memang sekali lagi bahwa KPU bekerja berdasarkan konstitusi dan peraturan perundang-undangan yang berlaku saat ini.
Pak Ilham, kan anggaran yang diajukan kemudian diturunkan ya menjadi 76 triliun sekian begitu.
Nah, tadi Anda menyebut juga ada angka 62 triliun, artinya itu juga opsi-opsi yang lain ya.
Artinya ada opsi juga bisa diefisiensikan lagi, dirasionalkan lagi menjadi angka

Ya, itu ada beberapa opsi yang sudah kita buat sebetulnya.
Dari 86 kita buat 76 dan bahkan juga kita juga sudah menyiapkan beberapa opsi terkait dengan rasionalisasi tadi yang disampaikan Pak Saan, menurut Pak Saan oleh Pak Ari Budiman.
Dan itu benar.
Sekali lagi itu benar.
Tapi kemudian kita berharap betul pembahasan ini tidak berlarut-larut gitu ya, agar kemudian pagu pemerintah sekian misalnya saja.
Kemudian kita akan menyesuaikan dan segera ditetapkan agar kemudian kepastian terhadap anggaran ini menjadi lebih clear untuk perjalanan pekerjaan tahapan penyelenggaraan pemilu.
Mbak Titi, soal anggaran, besaran anggaran menurut Anda 76 sekian triliun itu apakah masih masuk akal atau kemudian Anda juga melihat ada peluang seperti disampaikan Kang Saan ini sebetulnya masih bisa lagi untuk diefisienkan lagi?
Ya, saya kira ruang-ruang efisiensi itu masih bisa terus terjadi ya.
Tetapi yang penting itu adalah kesepakatan untuk segera menuntaskan.
Jadi yang diperlukan itu adalah lari cepat gitu, karena kita membuang waktu cukup banyak misalnya antara lain satu, membahas soal hari pemungutan suara, itu kalau saya hitung-hitung Kang Saan hampir 1 tahun membahas hari pemungutan suara saja.
Nah, sementara kan kita sudah dihadapan di depan mata ini. Tahapan pertama pada bulan Juni 2020.
Jadi yang diperlukan memang ekstra cepat dan kemudian ekstra energi untuk berlari mengejar.

Karena tahapan kan kalau kita lihat ini adalah perintah undang-undang.
KPU sudah menerbitkan hari pemungutan suara 14 Februari 2024 dan tahapan dimulai 20 bulan sebelum hari pemungutan suara.
Dan kalau itu kita langgar, berarti kan kita melanggar undang-undang pemilu secara berjamaah.
Nah, untuk itu kepada DPR, pemerintah, KPU, segeralah yakinkan publik dengan menuntaskan ini.
Dan bekerjanya memang harus lebih keras.
Karena kita membuang waktu cukup banyak di awal.
Terutama dua hal ya.
Satu, peraturan KPU tentang tahapan program dan jadwal.
Yang kedua tentang anggaran ini.
Hal-hal yang perlu diperhatikan oleh KPU saya kira menjadi catatan kita bersama.
Kita tahu 2024 bukan pemilu yang mudah, bukan pemilu yang tidak rumit begitu.
Banyak hal yang juga diharapkan dituntut dari KPU.
Melakukan banyak terobosan, melakukan banyak inovasi.
Memberikan beban kerja yang lebih ringan.
Yang notabene itu membawa konsekuensi kepada anggaran.
Tapi sekali lagi mengingat kondisi kita juga sedang terdampak pandemi.
Mempertemukan dua hal ini yakin pasti bisa dilakukan sepanjang semua pihak.
Komitmennya sama, kejujurannya sama.
Bahwa kita betul-betul ingin mewujudkan 14 Februari 2024 itu adalah pemilu yang akan terselenggara untuk memilih pileg pilpres.
Yang kedua, lagi-lagi ini pesan dari publik ya.
Kami berharap prosesnya tetap terbuka, tetap transparan, publik tidak ditinggalkan.
Spekulasi, kontroversi itu kan muncul karena adanya hambatan untuk mengakses informasi.
Tapi kalau publik diberikan informasi dan bisa mendapatkan rasionalitas argumen dibalik proses pembahasan anggaran ini.
Saya kira juga masyarakat akan bisa ikut.
Memahami mengapa keputusan keputusan tersebut diambil.
Tapi media dan kita semua tetap harus memantau nih Mas Reinhardt.
Agar jangan sampai pembahasannya kembali berlarut-larut.
Karena sudah ada pembelajaran sebelumnya.
Jadi Mbak Titi sebetulnya masih optimistis tidak bahwa ini akan sesuai dengan jadwal di tahun 2021?
Kalau tadi kan Pak Ilham dari KPU masih yakin, masih optimis dengan pemerintah dan juga DPR.
Mbak Titi melihatnya bagaimana?
Kalau saya dan kami semua ya di masyarakat sipil, kami akan memastikan bahwa Pak Saan dan kawan-kawan, Kang Saan dan kawan-kawan, Pak Ilham dan kawan-kawan di KPU dan juga pemerintah itu tidak coba-coba untuk mengundurkan pemilu 2024.
Jadi optimisme itu sebenarnya situasinya hari ini juga ditentukan oleh kita semua nih, Mas Reinhardt.
Kalau kitanya pasif, kita tidak mengawal dan kita kemudian tidak kritis, aktif mengawal proses ini.
Ya jangan-jangan apa yang kita khawatirkan justru terjadi.
Tapi kalau kita tetap pasang mata, pasang telinga, dan tetap mengawal kerja Kang Saan dan kawan-kawan, ya kita kan berharap tidak ada penundaan untuk 2024.
Dan itu yang kita harus pastikan gitu.
Kita tetap pasang mata.
Dengan jadwal pemilu 2024.
semoga kang saan pemerintah dpr juga kpu dan pak ilham ini segera menyepakati
Juga KPU dan Pak Ilham ini segera menyepakati.
Ada kesepakatan pemerintah dan juga DPR, kita tunggu kemudian sebelum masa sidang berikutnya.
Karena akan reses dan sebagainya.
Mudah-mudahan akan segera selesai karena ini harus bergerak cepat.
Seperti yang tadi sudah kita banyak bahas dan juga Ketua KPU tadi sampaikan.
Terima kasih banyak Pak Ilham, Mbak Titi, Kang Saan untuk diskusi yang menarik malam hari ini.
Kita akan pasang mata terhadap jadwal pemilu.
Terima kasih, selamat malam, sehat selalu.